Tiga pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Dipertemukan dalam tiga babak debat.
jakarta yang kuat ekonominya maju infrastrukturnya
Ekonominya, maju infrastrukturnya. Kalau sakit masuk puskesmas dan masuk kelas 3 kami tanggung.
Kami bagian dari yang memenangkan Jakarta.
Saksikan debat Pilkada DKI Jakarta 2017.
Jumat 13 Januari jam 7 malam di CNN Indonesia.